Anda masih bersama kami di After 10.
Hasil kinerja Tim Gabungan Pencari Fakta atau TGPF.
Atas kasus penyiraman air keras terhadap anggota KPK Novel Baswedan.
Akan dipublikasikan ke publik pada hari ini Rabu 17 Juli 2000.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri mengatakan
Bahwa hasil investigasi ini nantinya berupa rekomendasi kepada tim penyidik.
Soal kelanjutan penuntasan kasus Novel.
Setelah bekerja selama 6 bulan, tim gabungan pencari fakta
Bentukan Kapolri Jenderal Tito Karnavian akan mengumumkan.
Hasil paparan kinerjanya pada 17 Juli 2019.
Hasil investigasi didapat dari wawancara setiap saksi termasuk Novel Baswedan.
Sebagai korban dan juga analisa tempat kejadian perkara.
Dan beberapa tempat lainnya.
Hasil investigasi tersebut nantinya akan menghasilkan kesimpulan.
Yang menjadi rekomendasi TGPF ke Polri.
Tim kita sudah bekerjasama dengan termasuk melakukan interview terhadap saudara Novel.
KPK-nya juga membantu untuk menyampaikan data-data.
Beberapa pihak dan beberapa sumber.
Nanti besok akan disampaikan secara lengkap.
Enggak ya, ke Polri aja toh.
Kan nggak mungkin ditindaklanjuti oleh yang lain.
Karena itu kan pasti larinya nanti ke proses penyelidikan dan penyidikan.
Larinya adalah ke Prostitutia dalam rangka untuk pengungkapan.
Suatu kasus tersebut.
Komunikasi, saya yakin sudah dikomunikasikan juga.
Ya, Nisa, untuk mengetahui perkembangan terbaru,
Kita langsung menyapa produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Di kantor Bareskrim Polri.
Selamat pagi, Arief.
Apakah TGPF telah mengumumkan hasil investigasinya?
Dan apa saja informasi terbaru terkait kasus ini?
Ya, selamat pagi menjelang siang.
Maggie dan juga Anissa.
Memang betul sekali pada hari ini.
Tepatnya siang nanti pada pukul 13, tim gabungan pencari
Fakta penyelidikan kasus Novel Baswedan akan mengumumkan.
Hasil kerjanya selama 6 bulan terakhir di kantor Barreskrim Polri.
Dan saat ini saya sudah berada di Barreskrim Polri.
Dan dari pantauan saya memang dari meja yang sudah disediakan nanti.
Untuk konferensi pers nanti pada saat konferensi pers TGPF.
Itu akan dipimpin oleh Kabareskrim Polri.
Yaitu Komjen Pol Idam Aziz.
Dan turut juga hadir dari Kadif Humas Polri.
Irjen Pol M. Iqbal.
Lalu juga sisanya terdiri dari tim pakar.
Pengumuman dari TGPF ini sudah ditunggu-tunggu.
Apakah memang ada indikasi?
Siapakah aktor ataupun pelaku.
Penyiraman air keras terhadap
Penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Karena seperti diketahui,
Sudah 2 tahun kasus penyelidikan.
Penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan ini.
Belum terungkap siapakah pelaku.
Ataupun aktor di belakangnya.
Dan tadi saya sempat mencoba.
Yaitu Brigjen Pol Deddy Prasetyo.
Saya menanyakan apakah nanti pada saat
Pengumuman hasil TGPF.
Akan disebutkan siapakah terduga pelaku.
Karena publik menunggu-nunggu.
Apakah hasil TGPF ini akan menyebutkan
Atau minimal sudah menyaring.
Nama-nama terduga pelaku.
Brigjen Deddy menolak untuk memberikan komentar.
Ia hanya mengatakan tunggu saja.
Pada saat konferensi pers nanti akan diumumkan.
Oleh tim TGPF.
Lalu saya tadi mencoba untuk mengkonfirmasi juga.
Kepada salah satu anggota TGPF.
Yaitu Hendardi.
Ia adalah ketua dari Setara Institute.
Hendardi juga sama seperti.
Menolak untuk memberitahu.
Apakah nanti di konferensi pers
Akan diumumkan nama terduga pelaku.
Ia hanya mengatakan tunggu saja nanti.
Pada saat konferensi pers.
Dan memang jika dilihat dari perjalanan kasus ini,
Sudah selama 2 tahun berjalan.
Memang belum ada hilal.
Ataupun tanda-tanda siapakah terduga pelaku.
Bahkan di Polda Metro Jaya sendiri.
Sebelum dibentuk TGPF.
Itu dari pihak penyidik di Treskrimum Polda Metro Jaya.
Sudah memeriksa saksi kurang lebih sekitar 53 saksi.
Dan juga rekaman CCTV yang berada di dekat lokasi.
Yaitu di kawasan Kelapa Gading.
Itu juga sudah dikirim ke Australian Federal Police.
Namun hasilnya CCTV yang sudah dikirim.
Ke pihak kepolisian Australia itu.
Tetap tidak bisa memberikan hasil maksimal.
Karena memang kondisi.
Penyerangan yang dilakukan pada saat itu.
Dalam kondisi gelap.
Dan memang banyak juga pendapat-pendapat negatif.
Karena memang dari 65 anggota TGPF ini.
Mayoritas didominasi oleh unsur kepolisian.
Meskipun ada unsur unsur lain.
Seperti dari tim pakar.
Lalu juga dari pegiat kemanusiaan.
Lalu juga ada unsur KPK.
Ada unsur Kompolnas yang juga masuk ke dalamnya.
Namun ini tidak memberikan optimisme.
Kepada pihak pihak yang kritis terhadap TGPF.
Mayoritas memang para pegiat anti korupsi.
Tidak memberikan harapan besar kepada TGPF.
Karena memang mereka menganggap unsur-unsur tim pakar.
Dan juga pegiat kemanusiaan ini.
Hanyalah subordinat dari pihak kepolisian.
Apalagi TGPF ini dibentuk berdasarkan perintah.
Dari Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Dan bertanggung jawab kepada Kapolri.
Tidak bertanggung jawab kepada presiden.
Karena memang TGPF yang umumnya diharapkan.
Oleh para aktivis itu adalah TGPF.
Yang dibentuk berdasarkan perintah presiden.
Dan langsung memberikan laporan kepada Presiden Joko Widodo.
Apakah pukul 13 siang nanti.
Akan ada kejutan di konferensi pers TGPF.
Apakah nanti dari pihak TGPF
Ataupun dari ketua TGPF yang dipimpin.
Oleh Komjen Pol Idam Aziz.
Akan memberikan nama terduga pelaku.
Sebelumnya juga dari Karopenmas Polri.
Itu sudah memberikan pernyataan bahwa.
Sifat ataupun wewenang dari TGPF ini.
Hanyalah open investigasi, bukan pro justisia.
Di mana pro justisia ini sebetulnya.
Masih dipegang oleh pihak penyidik.
Dan tidak ada jaminan bahwa setelah rekomendasi ini.
Diberikan kepada Polri.
Ini akan bisa mempercepat proses penyelidikan.
Jadi nanti kita tunggu saja.
Apakah nanti akan ada kejutan?
Di konferensi pers pada pukul 13 siang nanti.
Di Barreskrim Polri.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan.
Kita akan tunggu bersama ya.
Konferensi pers TGPF kasus Novel Baswedan.
Terima kasih Arief, selamat kembali bertugas.